Dan memberi pencahayaan alami yang lebih ramah lingkungan dari lampu elektronik.
Jadi sebelum di blender harus benar-benar bersih ya Pak?
Lu cadangan lu bertingkah lu Ronaldo kayak Iker Casillas.
Yesus datang kembali, jagalah. Haleluya, haleluya, dengan kemuliaan Yesus datang.
Dan suasananya tuh mirip-mirip pusat kuliner yang ada di Thailand sana.
Untuk stik domba Garut, daging yang digunakan adalah bagian paha.
Gadis-gadis itu pun bangun semuanya lalu membereskan pelita mereka.
Dan atau kontak nomor admin media sosial AWR Indonesia.